Kita ke informasi selanjutnya, speedboat yang membawa Kapolres Labuhan Batu dan rombongan Sabtu sore tenggelam di perairan C Berombang Labuhan Batu, Sumatera Utara.
Hingga Sabtu malam, sejumlah petugas medis dan aparat kepolisian bersiaga di dermaga Pelabuhan Sungai Tanjung, Sarang Elang, Labuhan Batu, Sumatera Utara.
Dari 7 penumpang yang berada di dalam speedboat yang tenggelam itu, 6 di antaranya berhasil selamat, termasuk Kapolres Labuhan Batu AKBP Frido Situmorang.
Sementara satu penumpang lagi yang dinyatakan belum ditemukan adalah Wakapolres Labuhan Batu, Kompol Andi Chandra.
Dalam keterangannya, Kabid Humas Poldasu Rina Ginting menyatakan diduga kapal speedboat itu tenggelam setelah menabrak tunggul kayu.
Dan hingga kini polisi bersama petugas gabungan lainnya masih melakukan penyisiran di perairan Tanjung Sarang Elang, lokasi tenggelamnya speedboat.
Dan saat ini kita telah terhubung dengan Kapolres Labuhan Batu AKBP Frido Situmorang. Halo, selamat pagi Pak Frido. Selamat pagi Mas Iqbal. Pak Frido, bagaimana kabarnya ini? Semoga sehat-sehat saja ya. Pak Frido, bisa Anda jelaskan
Sebenarnya seperti apa kronologi kemarin terjadinya tenggelamnya kapal speedboat itu? Terima kasih, Mas Iqbal. Ketika kita, saya dan beberapa perwira Polres, termasuk Bapak Wakapolres, Kompol Andi Chandra, menghadiri undangan pernikahan Bupati Labuhan Batu di Berombang. Kemudian setelah kita kembali dari pernikahan, perjalanan
Kurang lebih dari 5 km, tiba-tiba kapal kita karam. Dan seketika itu, para perwira yang lain loncat berikut dengan saya, dan kemudian untuk Kompol Andi Chandra, Wakapolres, bertahan di.
Dalam dan ikut tenggelam dengan kapal.
Baik, dan dari informasi yang kami dapatkan bahwa kabar terakhir adalah Wakapolres ini belum ditemukan. Bagaimana sejauh ini, Pak, kabarnya?
Semalam kita lakukan pencarian dari jam 4 sampai dengan jam 10 malam.
Karena cuaca tidak bagus, kita hentikan pencarian.
Dan pagi ini kembali kita melakukan pencarian di Sungai Berombang.
Tapi Pak, ketika kejadian, ketika kapal itu tenggelam, apakah benar
Itu karena penyebabnya adalah dari adanya tunggul kayu begitu.
Ataukah ada hal lain terkait dengan cuaca? Bagaimana juga dengan cuaca pada kemarin hari itu, Pak?
Cuaca cukup bagus.
Dugaan sementara kita bahwa kapal tersebut nabrak tungku kayu.
Karena itu sudah di muara sungai.
Baik, sejauh ini apakah memang hanya satu saja Wakapolres Labuhan Batu saja yang belum ditemukan?
Atau masih ada korban lainnya begitu, Pak?
Jadi Mbak Lady, kami pastikan bahwa yang belum ditemukan.

Baik, kondisi para penumpang saat ini, Pak?
Kondisi para penumpang yang lain termasuk saya cukup baik, tidak ada masalah, Pak.
Pak Frido, lalu bagaimana dengan keluarga sendiri?
Apakah untuk keluarga sendiri ada penanganan lebih lanjut?
Seperti halnya ada ditemani atau.
Pendampingan.
Pendampingan begitu, Pak?
Untuk kita dibantu oleh masyarakat.
Termasuk nelayan dari BPDB, dari TNI, termasuk Angkatan Laut.
Kita sama-sama melakukan penyisiran.
Baik, pagi ini rencananya akan dilakukan penyisiran lagi.
Ini batas waktunya akan dilakukan sampai kapan, Pak?
Sampai kita temukan, Mbak.
Sampai kita temukan.
Mudah-mudahan mohon doa restunya hari ini bisa kita temukan.
Karena arus sungai kadang pasang, kadang surut. Gitu, Pak.
Pak Frido, apakah memang jalur sungai
Dan juga speedboat yang biasa digunakan.
Ini memang sering digunakan oleh pihak kepolisian untuk melakukan perjalanan, Pak?
Atau ini baru pertama kali dilakukan?
Sering Pak, sering.
Kebetulan kapal tersebut masih layak pakai, masih 2 tahun dipergunakan.
Masih 2 tahun berarti ya Pak ya?
Lalu bagaimana pula dengan kondisi lingkungan di sungai itu sendiri?
Apakah memang ada tunggul kayu?
Apakah di sana memang sebagai tempat
Ataupun transportasi dari kayu kayu yang biasa mungkin ada untuk penebangan kayu di sana atau bagaimana, Pak?
Untuk penebangan kayu tidak ada.
Tapi itu kan muara sungai.
Dimungkinkan bisa saja itu ada banyak tungkul kayu.
Begitu juga dengan sampah-sampah yang lain. Baik.
Berarti kami konfirmasikan lagi bahwa pagi ini akan dilakukan pencarian kembali.
Untuk Wakapolres Labuhan Batu, Pak.
Dan juga rencananya.
Akan dibantu siapa saja, Pak?
Nanti pihak terkait yang akan membantu proses pencarian pagi ini?
Ya betul, Mbak.
Jadi pagi ini kita mulai kembali untuk melakukan pencarian.
Kita dibantu dengan dari BPDB, dari TNI AL, masyarakat, dan nelayan, Pak.
Baik, Pak Frido, terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.
Sekali lagi kami mengucapkan turut berduka dengan kejadian ini.
Tentunya kita berharap agar segera ditemukan untuk Pak Wakapolres ya.
Terima kasih Pak Frido.
Ya, baik. Terima kasih, Mas.
terima kasih pak
terima kasih mbak